untung aja kita gak telat ya
Opa kok di sini?
Ini bakal jadi senjata gue.
Gua bakal laporin ini semua ke Om Andika.
Jangan jadiin petir bahan modusan lo ya.
Bisa meluk gue.
Gak usah kegeeran deh lo.
Gue takut banget sama petir.
Bukan apa-apa, Man.
Ini cuman kertas doang.
Kalau bukan apa-apa, kenapa gue nggak boleh lihat?
Gak penting sumpah.
Sekarang ada rahasia-rahasiaan nih.
Bukan apa-apa.
yaudah yaudah gue pegang
Lo dapet beasiswa, Lan?
Gak bakal gue ambil kok.
Udah reda tuh.
Kita ke sekolah.
Oh iya.
udah kita ke sekolah
ya kita ke sekolah
ya kita ke sekolah
Ya.
ya kita ke sekolah
ya kita ke sekolah
ya kita ke sekolah
Aku.
ya kita ke sekolah
ya kita ke sekolah
Aku.
ya kita ke sekolah
ya kita ke sekolah
Aku.
Aku.
Aku
Aku
ya kita ke sekolah
Bye.
ya kita ke sekolah
ya kita ke sekolah
ya kita ke sekolah
ya kita ke sekolah
ya kita ke sekolah
Memang hanya selembar kertas, tapi membuat jantungku berdebar keras.
Surat itu buatku khawatir akan membuat hubungan ini berakhir.
Kumohon bidadariku, jangan pernah kau berikan jarak untukku.
Ku tak mungkin bisa jauh, meskipun dari bayanganmu.
Ya Allah, aku rela membuang impianku.
Asal kau tukar dengan kebahagiaan Papa dan Roman Arbani di sisiku.
Untung ya kita.
Nggak telat ya. Makasih ya. Ya.
Papa? Papa kok di sini? Mobil.
Kamu mana? Aku nggak bawa mobil.

etual panggang bawah
dan menciptakan diri
untuk memberi pengertian

jadi kita bareng
HP kamu ketinggalan.
Masa nggak sadar?
Aku malah nggak ngeh kalau handphone aku ketinggalan.
Makasih ya, Pa.
Lain kali jangan sampai ketinggalan.
Nanti papa susah ngubungin kamu.
Om baik-baik aja kan ya, Om?
Soalnya muka Om kelihatan pucat banget.
Saya baik-baik aja.
Papa jalan dulu ya. Iya. Hati-hati ya, Pa. Udah yuk masuk.
Tapi gue gak akan.
Soal hubungan gue sama Wulan.
Om dan juga tante.
Tapi saya pengen nunjukin sesuatu.
Mau nunjukin apa lagi?
Bukannya itu Wulan dengan.
Saya pengen nanya sama Om.
Apakah mereka sekarang sedekat itu, Om?
Om gak tahu.
Menurut saya Om harus cari tahu.
Om pasti nggak setuju kan?
Kalau Wulan pacaran sama Roman.
Nomor teleponnya Roman?
Terima kasih, Devon.
Om permisi ya.
Ini apaan sih?
Segala lagi. Suka nggak sama kadonya?
Bapak punya 100 soal bahasa Inggris untuk teman liburan kalian.
Sih? Hah? Sisi aja, Pak. Ya, terserah kamu. Nih, bagikan soal ini ke teman-teman kamu.
Ya, Pak. Ya. Baik, Pak. Selamat siang, anak-anak.
Iya Om, kenapa? Saya ingin bertemu dengan kamu setelah kamu pulang sekolah. Kamu bisa? Iya Om, bisa.
Kalau begitu kita ketemu di Cafe Alamanda jam 2. Dan saya minta sama kamu, kamu
Gak usah kasih tahu sama Wulan, ya. Ini benar-benar cuma antara kamu dan saya, Roman. Mengerti?